Tim Satuan Reserse Narkotika Polresta Padang.
Meringkus seorang bandar narkoba di kawasan Koto Baru.
Kota Padang, Sumatera Barat pada Kamis malam.
Tersangka Ronald alias Cina tak berkutik ketika polisi meringkusnya.
Saat tengah asik memaket ganja di ruang tamu rumahnya.
Polisi menemukan 141 paket ukuran kecil siap edar seberat setengah kilogram.
Menurut keterangan polisi, tersangka telah lama menjadi target operasi.
Tersangka langsung digelandang ke markas polisi Kota Padang.
Guna pengembangan kasus dan penyelidikan.